Bagi Anda yang hendak berpergian dengan pesawat terbang, perlu diketahui saat ini sudah ada larangan membawa powerbank dengan kapasitas tertentu.
Aturan diberlakukan sejak 9 Maret 2018 lalu ini ternyata masih belum banyak diketahui oleh calon penumpang.
Saat melewati pemeriksaan X-ray Sabtu pagi tadi, seorang calon penumpang di Bandara Hasanuddin Makassar ini terlihat berdebat dengan petugas.
Ia menolak powerbank miliknya disita oleh petugas.
Penumpang itu menyatakan powerbank miliknya berkapasitas rendah.
Tapi karena tidak ada keterangan kapasitas di bagian luar, petugas tetap menyitanya.
Sejak pemberlakuan surat edaran Dirjen Kementerian Perhubungan nomor
15 tahun 2018, semua bandara melakukan pemeriksaan khusus bagi para penumpang yang membawa powerbank.
Meski berlaku sejak 9 Maret 2018 lalu, aturan ini ternyata belum banyak diketahui oleh calon penumpang.
Power bank. Oh. Kan di situ katanya 22.000 aturan. Yang di bawah.
Tapi kan sebelumnya nggak pernah tahu.
Tapi anunya Bapak ada berapa watt itu?
Kita mau titip, dikasih satu hari, nggak bisa dong, kita kan mau ke Jakarta.
Memang belum tahu, Pak, ya?
Belum tahu.
Aturan ini dikeluarkan.
Setelah muncul insiden kebakaran di kabin pesawat maskapai China Southern Februari lalu.
Meski bandara menyatakan powerbank bisa diambil kembali oleh penumpang atau keluarganya,
Namun mereka tidak diberi tanda terima sebagai bukti penyitaan.
Sejak adanya surat edaran Direktorat Jenderal Perhubungan Udara nomor 15.
surat edaran nomor lima belas tahun dua ribu delapan belas
Ada larangan membawa powerbank dengan kekuatan tertentu.
Yang dilarang adalah
Yang di atas 16 WH.
Atau 32.000 mH.
Dalam edaran itu, powerbank kapasitas rendah boleh dibawa ke kabin.
Namun tidak diizinkan masuk bagasi.
Namun di dalam pesawat, powerbank itu tidak boleh dipergunakan.
Muhammad Bakri, Makassar.